3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Gue disuruh ke ruang kerjanya Pak Bos.
Ya udah buruan sono, tak kena samber lu.
Ya ntar dulu, gue bikin salah apa ya, Ki?
Atau jangan-jangan di makanannya Mbak Andin.
Yang tadi Mbak Mirna anterin ada rambutnya.
Atau kalau enggak ada ular sayur.
Atau enggak ada kecoanya?
Terus habis itu Mbak Andin lapor ke Mas Al.
Apa Elsa udah kasih tahu Nino kalau Rena itu anaknya Andin?
Ya, masakan Kiki.
Ini bentar, udah dulu deh kayaknya, Mbak.
Mirip banget sama masakan Mak Uya.
Uya makin yakin kalau Ayang Kiki itu jodoh Uya.
Udah deh, Kiki itu udah punya orang.
Udah punya Pak Randy.
Dengerin, udah punyanya Mas Randy.
Belum ada janur kuning.
Angkat udah angkat.
Mirna ke ruangan saya sekarang ya.
Gue disuruh ke ruang kerjanya Pak Bos.
Ya udah buruan sana.
Kena samber lu.
Ya, entar dulu.
Gue bikin salah apa ya, Ki?
Perasaan gue adem-adem aja.
Di makanannya Mbak Andin yang tadi Mbak Mirna anterin.
Atau kalau enggak.
Atau enggak ada kecoanya?
Terus habis itu Mbak Andin lapor ke Mas Al.
Abis itu makanya Mas Al langsung manggil.
Ya kan yang masak elu.
Ngapa jadi gue yang dipanggil?
ini gimana lu
Udah buruan sono.
Ntar kena samber.
Permisi, Pak Bos.
Apa benar Nino sempat bertanya ke Rena?
Soal anak yang bernama Nindi.
Atau sebenarnya kamu salah dengar?
Itu bukan Nindi tapi Cindy.
Maaf ya, Pak Bos.
Kalau saya rasa sih.
Saya nggak salah dengar.
Tapi kalau Pak Bos kurang percaya sama saya.
Rena ditanyanya sama Pak Nino.
Tadi Nindi atau Cindy gitu, Pak.
Ya, sebenarnya saya juga agak heran sih.
Begitu ya sama Rena.
Jangan pernah membahas masalah ini.
Dengan siapa pun yang ada di rumah ini.
Aduh, ada apa lagi sih ini?
Kayaknya ada sesuatu nih soal Nindi.
Gak mungkin Pak Bos sampai kasih peringatan gini ke gue.
Pusing amat ya gue ya.
Sama drama rumah tangga pasangan Pondok Pelita ini.
Gue ikutin aja deh maunya Pak Bos.
Permisi, Pak Bos.
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau seriously
kalo aku ke rumah

Katanya Kiki, lu ceritain dah.
Gue jadi penasaran.
Jangan pernah membahas masalah ini dengan siapa pun yang ada di rumah ini.
Oh, nggak ada apa-apa sih.
Pak Bos tadi cuma bilang.
Ah, gak enak gue ngomong sama kalian berdua.
Ih, Mbak Mirna mesti kayak gitu deh.
Ojo kentang, ayo ngomong.
Lah ngomong lah.
Gue mau dinaikin gajinya sama Pak Bos.
Kok naik gaji nggak sama-sama?
Kan Uya sama yang Kiki juga mau sekalian.
Uya juga mau naik gaji.
Bukan gitu, Ayang Kiki?
Mas Al kok pilih kasih sih?
Mbak Mirna kan lebih dulu kita kerja di sini ya.
Daripada Mbak Mirna yang.
Betul lah yang Kiki.
Tumben kita kompak ya.
Ya mana gue tahu.
Jangan protesnya ke gue.
Lo berdua mau naik gaji juga?
Mbak Mirna masih kayak gitu.
Kayak nggak tahu masalah aja sih.
Nanti yang ada kita diserang lagi.
Gue juga ogah.
Boro-boro naik gaji.
Yang ada juga gua kagak.
Gajian bulan ini.
Gue jadi kepaksa ngebohongin lo berdua dah.
Hapus ah.
Kalau Nino terus-terusan cari tahu.
Bukannya nggak mungkin dia berpikir kalau Rina adalah anaknya.
Gue harus cegah Nino berpikir ke sana.
Gue ada satu cara.
Dan ini sangat berbahaya.
Apa kamu sudah putuskan?
Sa, kenapa sih?
Sangat sulit untuk kamu berkata jujur.
Kalau kamu mau seperti ini terus.
Aku gak bisa hidup dalam rumah tangga yang penuh dengan kebohongan.
Dan keputusan aku sudah bulat.
Kalau begini caranya.
Kita bercerai.
Kamu dengerin aku dulu.
Selama ini aku menutupi.
Kalau kamu tahu.
Aku coba untuk jaga perasaan kamu supaya kamu gak ngebuka luka lama kamu lagi, sayang.
Udah, gak usah berbelit-belit. Langsung aja.
Nino, aku tahu kamu pengen cari tahu anaknya Mbak Andin.
Aku tahu kamu pengen cari anak perselingkuhannya dari Mbak Andin.
Elsa. Bertahun-tahun aku mencari anak itu.
Tidak sedikit pun aku tahu tentang anak itu, Elsa.
Satu-satunya informasi yang aku tahu, bahkan soal golongan darah, itu dari kamu.
Aku hanya ingin membuktikannya.
Kamu tuh kenapa sih gak percaya banget sama aku?
Dari awal aku udah kasih tahu kamu kalau anak itu bukan anak kamu.
Kalau kamu ngomong seperti itu.
Dengan kondisi kita saat ini.
Aku udah gak percaya lagi dengan kamu.
Aku hanya ingin membuktikannya sendiri.